Selamat malam, saya Alvito Dinova Ginting, Anda menyaksikan AFD Now.
Kita tentu mendengarkan apa yang terjadi di Papua beberapa waktu lalu.
Gerakan bersenjata melakukan tindakan penghilangan nyawa sejumlah karyawan BUMN yang berusaha untuk meningkatkan justru.
Harkat Papua yang selama ini tertinggal karena infrastruktur yang sulit.
Pembangunan infrastruktur justru terganggu oleh peristiwa ini.
Dan juga kita menyaksikan adanya peristiwa di timur Jakarta ketika sejumlah orang menyerbu kantor polisi.
Sebagai dampak dari sebuah pengeroyokan yang dilakukan.
Hal-hal ini akan menjadi bagian dari pembicaraan kita malam hari ini dengan narasumber saya.
Cukup spesial karena jarang-jarang AFD Now kehadiran narasumber Menteri Koordinator.
Karena menteri koordinator cuma sedikit, jadi tentu saja spesial.
Pak Wiranto, selamat malam Pak.
Apa kabar? Malam, Vito. Ya.
Pak Menko, pertama-tama barangkali.
Saya ingin mengajak untuk bicara soal Papua terlebih dahulu.
Ini kan Papua ini bukan kejadian yang sekali saja.
Dan semua kita tahu apa yang terjadi di Papua beberapa waktu lalu terkait dengan peristiwa seperti ini.
Pertanyaannya kemudian, Pak.
Ini kan pemerintah dalam upaya untuk membangun Papua.
Karena Papua terbelakang, ada kelompok yang menginginkan Papua merdeka.
Ini sudah dibangun, tetap masih ada.
Itu apa Pak yang sebenarnya terjadi di sana?
Ya, saya kira kita berangkat dari satu eksistensi negara ya.
Di negara mana pun kan selalu ada kelompok-kelompok yang justru tidak sepaham dengan negara yang bersangkutan.
Ya, itu ada lah di mana aja.
Termasuk di Indonesia. Ya.
Nah, kenyataannya sebenarnya presiden sebagai pemerintah sudah menetapkan kebijakan yang sangat luar biasa sebenarnya.
Sehubungan dengan Papua dan Papua Barat.
Di mana dengan konsep Nawacita membangun dari pinggiran.
Di mana sebagian wilayah Papua, Papua Barat itu termasuk pinggiran.
Itu tersentuh dengan pembangunan yang luar biasa.
Infrastruktur, ya, apakah itu komunikasi, transportasi, pelabuhan udara, pelabuhan laut.
Kemudian penyamaan harga antara pusat dan daerah.
Itu kan satu kebijakan yang baik.
Nah, untuk apa?
Untuk mempersatukan Indonesia secara utuh.
Dan untuk apa?
Untuk agar ada keadilan.
Tidak ada diskriminasi.
Ya, keadilan sosial bagi seluruh Indonesia.
Yang Pancasila kita yang kelima kan bicara seperti itu.
Seharusnya kan begitu.
Masyarakat mendukung, membantu, mengamankan sehingga proses pembangunan berjalan dengan baik dan bisa memberikan manfaat bagi masyarakat.
Nah, tatkala ya ini ada satu aksi.
Hanya untuk memperingati 1 Desember dengan cara membunuh para pekerja.
Ini kan sesuatu yang nggak lazim ya.
Sesuatu yang justru mengejutkan kita, justru menodai satu proses yang mulia tadi kan.
Nah, oleh karena itu ya keputusan kita yang pertama, ya, Presiden mengatakan tidak terpengaruh dengan provokasi itu.
Pembangunan Papua tetap jalan.
Ya, jangan berhenti karena ulah sekelompok kelompok manusia seperti itu.
Yang melaksanakan kegiatan secara tidak manusiawi.
Ya katakanlah.
Tidak beradab lah ya, bunuhin orang yang tidak bersenjata.
Yang kedua, aparat keamanan ya, melakukan satu operasi yang diizinkan oleh hukum untuk melakukan pelacakan, ya, pengejaran dan pembersihan kelompok seperti itu.
Saya kira itu yang dilakukan.
Dan kalau kemudian kita berbicara masalah mengapa mereka seperti itu, tentunya yang perlu kita tanyakan kepada mereka, apa maunya apa.
Beberapa waktu lalu kan kita juga sudah mendengar ada mantan kombatan dari pihak bersenjata di Papua yang kemudian kembali ke Ibu Pertiwi dan lain sebagainya.
Tapi ternyata masih ada aja gitu Pak ya.
Pertanyaannya kemudian sampai sejauh mana operasi yang akan dilakukan?
Apakah seperti operasi yang pernah dilakukan di Aceh misalnya?
Atau operasi di Sulawesi Tengah misalnya.
Ya pasti saya tidak akan membeberkan rencana operasi ya.
Rencana operasi itu kan rahasia ya.
Itu merupakan satu konsep yang tidak perlu diketahui umum, terbatas.
Kalau saya jelaskan ke masyarakat bagaimana ini?
Tetapi intinya lah bahwa kita melanjutkan pembangunan itu untuk apa?
Agar masyarakat Papua dan Papua Barat merasa bahwa ya tidak ada perbedaan dengan wilayah lain.
Bahkan kalau kita bicara anggarannya itu ya berapa kali lipat lebih tinggi ketimbang provinsi yang lain.
Ada akselerasi pembangunan sehingga ya bisa terbangun berbagai fasilitas dan infrastruktur bisa mengejar dengan provinsi yang lain.
Itu harus sadari bahwa pemerintah punya kebijakan seperti itu. Nah,
Lalu kalau kemudian ternyata masih ada ya kelompok-kelompok tertentu yang tidak ya merasa puas dengan hal seperti itu.
Dan melakukan perlawanan kepada pemerintah yang sah.
Kita punya cara kok.
Punya satu metode tertentu yang dapat menetralisir kerusuhan itu.
Menetralisir kelompok seperti itu.
Dan itu kita lakukan.
Sepanjang kita tahu bahwa kita tidak akan melanggar hukum dan undang-undang yang ada karena sudah diatur itu.
Apakah melawan terorisme, melawan kriminalisme, yang dikerahkan siapa, caranya bagaimana, kita sudah punya.
Dan kita akan lanjutkan itu.
Tetapi apabila mereka kemudian ternyata insaf, sadar.
Tanpa harus kita melaksanakan satu operasi pertempuran.
Dengan langkah-langkah kekerasan.
Tetap kita terima.
Ya, tapi istilah negosiasi, istilah ya berunding tidak.
Mereka tidak equal dengan pemerintah yang sah.
Mereka bukan kelompok ya setara dengan pemerintah Indonesia yang sah, enggak.
Jadi pembangunan tetap dilaksanakan.
Pembangunan infrastruktur, membangun jalan sehingga semua wilayah di, ya tidak semua, sebagian besar wilayah di Papua terhubung.
Dijalankan di saat yang sama upaya untuk menertibkan kelompok ini dilaksanakan.
Mana yang didahulukan, Pak? Bicara atau?
Simultan dong, simultan aja.
Ini bukan suatu pekerjaan yang Yang apa namanya, network planning ya, bukan. Mana duluan?
Atau backward planning bukan, tapi simultan kan.
Operasi pembangunan tetap jalan, nggak terganggu karena itu memang butuh satu rencana waktu yang pas ya.
Karena menyangkut berbagai administrasi dan kebutuhan.
Dan operasi ini juga nggak boleh kemudian terhenti.
Sampai betul-betul ya kita nyatakan bahwa Papua, Papua Barat sudah aman secara fisik.
Kan pekerja yang lain juga masih banyak, Pak, ya, pembangunan jalan.
Oh iya, banyak sekali.
Ada treatment khusus nggak untuk mereka kemudian?
Ada ya kemarin untuk aparat keamanan kita minta supaya lebih lagi untuk menilai.
Daerah mana yang
Sedang dilaksanakan pembangunan fisik oleh aparat aparat sipil, BUMN.
Sehingga butuh pengamanan yang lebih firm, yang lebih kuat, yang lebih meyakinkan.
Sehingga para pekerja juga aman kerja.
Untuk daerah yang masih kira-kira dianggap berbahaya, daerah merah, yang kerja biar seni tempur aja.
Sehingga bekerja sambil Ya, bukan perang, sambil bisa mengamankan diri mereka sendiri. Sambil perang.
Itu memang seni tempur begitu.
Tapi yang merah banyak, Pak?
Enggak banyak. Nggak banyak.
Tapi kalau misalnya mengutip apa yang disampaikan Pak Menko tadi, ini momentum 1 Desember.
Berarti sebenarnya enggak, ini hanya semacam dalam tanda kutip gerakan selebrasi aja semata-mata.
Iya, saya kira begitu ya.
Jadi hanya menunjukkan ada eksistensi lah ya.
Bahwa mereka yang tidak sepakat dengan pemerintah itu masih ada.
Tapi kalau kita lihat rasionya ya tidak besar.
Nggak banyak, Pak.
Itu harus kita selesaikan.
Kalau dibandingkan sama GAM dulu di Aceh?
Expose-nya jangan didengarkan.
Expose selalu ya dibesar-besarkan oleh pihak-pihak tertentu yang ingin supaya seakan-akan ada suatu gerakan besar. Ya.
Jadi ini pemerintah tidak diam, proses berjalan, upaya penegakan hukum sekaligus penertiban dilaksanakan gitu Pak ya.
Oke, selanjutnya soal Ciracas, Pak.
Apa yang terjadi sebenarnya?
Oke, selanjutnya soal Ciracas, Pak.
Apa yang terjadi sebenarnya?
Yang didengar bagaimana?
Karena ini klasik sekali kan, cerita klasik sekali.
Ketidakpuasan satu.
Jadi kita begini ya.
Kita berangkat dari satu proses.
Mengamankan negeri ini. Ya.
Membangun stabilitas politik dan stabilitas keamanan.
Karena itu persyaratan kita untuk menuju satu proses demokrasi yang sehat.
Proses demokrasi yang sehat ini tanpa adanya stabilitas politik, ekonomi, keamanan yang nggak jalan.
Maka sepanjang tahun kita berusaha agar ya, negeri ini berangkat untuk menuju demokrasi yang lebih baik.
Dengan acara pemilu, pilkada serentak.
Itu dapat terjaga dengan baik stabilitasnya. Nah,
Untuk itu maka TNI dan polisi ya, sudah sepakat untuk bersatu padu.
Melakukan suatu perencana-rencana pengamanan.
Dan itu sebenarnya sudah sangat berhasil ya.
Bukan hanya balihonya.
Tapi terbukti bahwa event-event penting di negeri ini.
Dapat diamankan.
Misalnya tahun lalu misalnya Natal, Tahun Baru, Idul Fitri, Mudik Lebaran.
Itu trennya sudah membaik.
Lalu Asian Games.
Kemudian Asian Para Games.
Kemudian IMF, kemudian World Bank.
Membaik itu maksudnya sinerginya membaik gitu? Atau?
Realitas di lapangan kan nggak ada gangguan.
Tadinya kan ada ancaman terorisme dan sebagainya.
Tapi kan dapat diamankan.
Artinya sinergi antara TNI dan polisi.
Polisi dan TNI jalan bagus.
Nah, maka dengan peristiwa Ciracas kemarin,
Kemudian tiba-tiba ada satu tuduhan bahwa nggak satu lagi, nggak kompak.
Itu hanya oknum-oknum tertentu yang dipicu oleh masalah kecil.
Yang mereka sendiri tidak bisa menahan diri.
Terjadilah satu ya peristiwa semacam itu.
Nah, ini diselesaikan aja secara lokal.
Ya, oleh komandan setempat.
Ini disebut dengan AJBM, atasan yang berhak menghukum itu ada.
TNI ada, di Polri ada.
Mereka menyelesaikan aja.
Oknum-oknum yang nyata-nyata melanggar disiplin, melanggar hukum.
Ya, usut, selidiki, salah hukum aja.
Tapi bukan kemudian melebar.
Ada justifikasi bahwa polisi dan TNI nggak rukun.
Secara nasional nggak ada masalah.
Nah, oleh karena itu.
Kemudian sekarang polisi sudah bersama-sama dari TNI.
Ngusut kalau ada oknum TNI yang terlibat.
Atau oknum polisi yang terlibat.
Ditindak aja secara hukum.
Selesai, nggak ada masalah.
Tapi proses untuk menyatukan itu memang nggak gampang Pak ya memang ya?
Menyatu. Ya sudah bersatu kok.
Ya, tapi kan
Dan ini kan kemudian kan Nggak usah disatukan.
Ini presiden kecil dalam skenario besar.
Rasionya kan kecil.
Satu dua orang polisi dan tentara.
Dari jumlah mereka yang kira-kira kalau di total lebih dari 1 juta.
Jangan sampai yang kecil ini kemudian sudah bisa.
Menjustifikasi ya bahwa seakan-akan TNI dan polisi itu nggak satu.
Itu kan suatu penilaian yang sangat gegabah dong, enggak gitu.
Jadi kalau mudah-mudahan nggak akan ada peristiwa serupa di kemudian hari.
Tapi kalau ada peristiwa di kemudian hari.
Karena kebijakan nggak ada.
Nggak pernah ada kebijakan dari Panglima.
serbu aja gak ada

Ya.
Tapi kan ini bukan masalah kebijakan.
Tapi masalah masa lalu yang perannya seperti diambil sama yang sebelah sini.
Yang sebelah sana merasa terganggu dan nggak nyaman.
Mungkin Anda waktu itu belum lahir ya mungkin.
Atau sudah lahir tapi masih kecil ya.
Saya kan pernah juga menjadi pimpinan ABRI.
Itu membawahi polisi dan TNI kan.
Justru saya pisahkan karena kalau kita satukan terus.
Saya membangun karakter yang berbeda sebenarnya.
Tapi dengan cara-cara yang sama.
Nah, kita pisahkan itu bukan berarti kemudian ya masing-masing punya kelompok sendiri, bukan.
Tetapi ya, secara hukum dan undang-undang.
Memang harus dipisahkan.
Tidak jadi satu kesatuan.
Satu unit operasional yang sama.
Pelatihan yang sama.
Tetapi dalam kasus
Mengamankan negeri ini.
Mereka harus bisa punya satu prosedur.
Nggak bisa enggak.
Nah, oleh karena itu kembali tadi ke Ciracas itu.
Ya, itu harus kita lihat sebagai satu.
Pengingkaran dari oknum-oknum tertentu yang diselesaikan secara hukum.
Dan tidak bisa mengeneralisir semua.
Tidak bisa dan tidak boleh kalau kemudian.
Oh, kalau begitu.
Sebenarnya bukan tidak aman barangkali Pak.
Tapi perasaan yang nggak tuntas gitu.
Perasaan yang tidak tuntas kayak masih ada.
Itu kan perasaannya.
Itu kan persepsi.
Perasaan orang lain terhadap mereka.
Itu persepsi orang.
Nggak boleh ya.
Saya mungkin lebih memahami ya karena saya juga mantan tentara juga.

Ya.
Kita lihat.
giga tiga besar pria
oke kita jumpa lagi jayani teachers
Kita tidak bisa kalah. Kita tidak boleh kalah.
Kalau kita kalah, saudara-saudara, negara ini bisa punah.
Yang kita butuhkan adalah kepemimpinan yang menumbuhkan keberanian.
Bukan narasi yang menakut-nakuti.
Bukan politik grenduwo yang menebarkan ketakutan.
Sekarang juga ganti.
Harus.
barang juga ganti
barang juga ganti
barang juga ganti
barang juga ganti
Tapi yang pasti ya, kita mengharapkan seluruh masyarakat.
Sesuai dengan amanat Undang-Undang Dasar 45 kita.
Pasal 27, pasal 30, ikut.
Mengambil bagian dari bagaimana kita mensukseskan event-event nasional.
Terutama ya, pemilu legislatif dan pemilu presiden wakil presiden ke depan nanti.

presiden mendapatkan pemberitaan dan penerbitan kepentingan
Um,
Sekarang kita bicara soal itu.
Bapak tadi sempat mengutip.
Bicara soal bagaimana melaksanakan.
Pemilu tahun depan gitu kan.
Untuk ke depan di 2019.
Semua terjaga dengan baik.
Mudah-mudahan nggak ada seperti.
Ciracas lagi Pak ya ke depannya.
Ya, kita harapkan seperti itu.
Ada langkah nggak Pak? Ada yang dilakukan oleh
Secara umum ya.
Menginginkan hal yang sama.
Bahkan masyarakat banyak juga.
Menginginkan hal yang sama bahwa.
Pemilu ini kan kontes ya.
Kita memilih pemimpin.
Memimpin kita-kita ini, masyarakat kita.
Selama 5 tahun ke depan.
Yang diadu apa sih?
Yang diadukan kompetensi.
Yang diadu apa?
Itu diadu antara pemimpin satu dengan yang lain.
Tidak hanya presiden wakil presiden.
Jadi yang diadu bukan.
Atau ya, perlombaan pasang baliho.
Tapi yang diuji bagaimana.
Rakyat itu dicerahkan bahwa.
Pemimpin yang akan dipilih itu kualitas seperti ini loh.
Track recordnya bagaimana.
Kapasitas pribadinya bagaimana.
Pengalaman sebagai negarawannya bagaimana.
Itu yang kita jual ke rakyat sebenarnya.
Oleh karena itu kembali tadi,
Rakyat harus tenang ya.
Harus dibikin tenang, dibikin sejuk.
Makanya dikatakan pesta demokrasi.
Pesta demokrasi itu kan.
Pesta itu kan dalam suasana gembira kan.
Karena ada peluang 5 tahun sekali kok bisa milih pemimpinnya.
Jadi si rakyat itu bikin senang.
Jangan dibikin serem.
Suasana panas dan kemudian menakutkan.
Saya juga mencoba untuk mengajak kita.
Berpikir positif bahwa.
Justru ini yang harus kita sikapi sebagai suatu kesempatan si rakyat.
Untuk memilih pemimpin ke depan.
Nggak spekulatif, nggak boleh.
Harus yakin yang dipilih siapa.
Dengan menjunjung tinggi.
Asas kebebasan untuk.
Jualan dalam tanda kutip gitu.
Melanjutkan ke pertanyaan selanjutnya.
Yang rasanya kok seperti.
Jajaran pemerintah itu.
Resisten terhadap itu.
Padahal buat mereka yang menyuarakan.
Hal itu kan hak mereka gitu.
Mengganti presiden kan hak.
Ya, ini kan sebenarnya ke asensi ya.
Incumbent melawan penantangnya.
Itu kan hanya dua alternatif ya.
Yang satu tentu.
Ingin terus ya berarti.
Dua periode. Yang satu lagi tentu.
Ingin ganti presiden.
Selama cara-cara itu dilaksanakan.
Dengan tertib ya.
Dengan etis ya.
Menghina, tidak saling menjelekkan.
Sah-sah aja, kenapa enggak?
Hanya sekarang yang terjadi itu.
Diungkapkan dengan cara-cara.
Ya, tidak sesuai dengan kultur kita.
Kultur Indonesia itu kan sebenarnya kan dikenal sangat sopan.
Sangat santun, sangat beretika.
Sehingga tatkala kemudian.
Masuk ke cara-cara yang brutal.
Ini kelihatan aneh.
Nah, itu yang sekarang menjadi polemik kan. Cara mana
Tetapi kalau esensinya ya memang begitu.
Karena kan kelompok ganti itu.
Kelompok hashtag ganti itu.
Komplain karena mereka nggak bisa.
Menyosialisasikan ide mereka di mana-mana.
Selalu dihalangi mau datang ke.
Suatu tempat di bandara aja.
Nggak boleh keluar.
Mau datang ke kampus bicara sama mahasiswa dalam forum intelektual.
Dan lain sebagainya.
Enggak, itu kan enggak seperti itu ya, terlalu ekstrim ya.
Negeri ini kan ya.
Negeri demokrasi, punya kebebasan.
Tapi kebebasan kan.
Kebebasan ada batasan-batasannya.
Batasannya adalah hukum.
Undang-undang atau undang-undang hukum etika.
Mana yang dilanggar?
Ini nanti akan berhadapan dengan tadi, dengan aturan.
Undang-undang bisa dengan.
Hukum yang berlaku bisa dengan.
Risiko moralitas dalam rangka etika.
Tetapi kalau keinginan untuk
Melakukan satu sosialisasi.
Saya kira tidak ada masalah kok.
Menko Polhukam sendiri nggak pernah ada instruksi.
Cegah, cegah. Presiden mengatakan netral.
Tuduhannya kan ini Pak, tuduhannya sampai jauh ya.
Karena mereka mengusung 2000.
Ada diskriminasi, ada.
Itu dari tahun ke tahun begitu.
Saya mengalami beberapa kali pemilu sejak 98.
Ya. Selalu ada.
Tuduhan-tuduhan semacam itu ya.
Ya kita lihat di lapangan aja nanti kan ada.
Hukumnya, ada undang-undang, ada peraturannya ya.
Dan di sini.
Menko Polhukam selalu melihat dengan kacamata yang
Netral untuk apa, untuk.
Kesejukan pemilu itu sendiri.
Untuk kedamaian pemilu itu sendiri.
Saya kira beberapa menteri.
Memang langsung secara umum didaftarkan sebagai
Dan itu dibolehkan.
Pak, realitasnya kan.
Kelompok ganti presiden itu kan.
Diidentikan dengan kelompok kanan. Ya.
Yang lebih banyak bergerak dan Pak Wiranto.
Kan sebenarnya komunikasi dengan kelompok-kelompok.
Itu cukup baik ya. Apakah ada
Gerak, bukan gerakan ya.
Upaya yang dilakukan untuk.
Ya lebih santai lah.
Ya, saya sendiri dengan kelompok.
Mana pun dekat ya.
Lama berkecimpung di pemerintahan.
Ya, saya sudah juga.
Lebih dari 30 tahun.
Kemudian di pemerintahan.
Presiden juga masuk dalam.
Jajaran pemerintahan dan sudah.
Banyak kenal lah ya dengan tokoh-tokoh yang sekarang.
Eksis ya dalam dunia.
Organisasi keagamaan ya.
Kenal lah, saya kenal semua.
Ya, saya kan sering kali juga sudah mengundang.
Ke Polhukam, kita bincang-bincang.
Dengan semua ormas agama.
Bahkan di rumah dinas saya juga.
Kelompok FPI ya.
Kelompok JNPF dan sebagainya.
Kita bicara baik-baik ya, bicara artinya.
Ya, Anda punya pilihan silahkan.
Nggak ada larangan.
Tetapi dengan cara-cara yang benar.
Jangan dengan cara-cara yang
Justru mengganggu keamanan nasional.
Karena ini milik kita bersama.
Jadi cara-cara saya untuk.
Mengajak beliau-beliau itu.
Untuk selalu berpijak kepada.
Itu selalu saya lakukan.
Dengan catatan kalau Anda melanggar.
Tindak secara hukum begitu ya.
Nah ini mereka beliau paham.
Pendirian saya, posisi saya, kelakuan saya.
Oleh mereka-mereka itu.
Dan kita saling menghormati.
Nggak ada masalah, silahkan.
Belum berhasil, Pak, ya?
Atau sudah berhasil menurut?
Sekarang kan aman-aman aja sekarang menurut saya.
Negeri ini aman-aman saja.
Cuma kadang-kadang hiruk pikuk di media.
Ada sesuatu yang
Dianggap sangat mengancam.
Kalau pantauan saya.
Mendapat laporan dari Kapolri.
Dari Panglima TNI, dari BIN.
Memang setiap pemilu itu selalu.
Kita ya masuk dalam suatu
Kondisi negeri yang memanas.
Persiapan untuk bersaing.
Masing-masing ingin menang, kemudian.
Melakukan langkah-langkah untuk.
Persiapan pemenangan itu pasti ya.
Di sana sini ada benturan sedikit.
Nah, tugas kita sekarang.
Kondisi itu jangan sampai kemudian.
Meledak. Memanas boleh saya katakan.
Tapi jangan meledak.
Kalau meledak berarti sudah nggak cinta ke negeri ini.
Sudah salah kita berarti.
Pemilu bukan tujuan kita.
Pisah satu sama lain.
Atau bertengkar satu dengan yang lain atau konflik.
Berkompetisi milih pemimpin.
Sayangnya pemilu sekarang itu ya seperti.
tidak berubah seperti dua ribu empat belas
2014. Jadi orang udah punya gambaran.
Dulu tuh kayak gini ya.
Sekarang ngikut aja kayak gitu. Jadi.
Dan fenomena yang pasti.
Bapak juga tangkap.
Soal kamu Bhinneka apa Islam?
Kalau Islam berarti bukan Pancasilais.
Kalau Pancasila berarti.
Jauh dari Islam yang kayak gitu-gitu.
Itu katanya orang tertentu.
Tapi bukan katanya orang Indonesia.
Bagian besar, bukan, bukan.
Itu tertentu yang saya kira.
Bukan seperti itu.
Kalau nggak ikut saya berarti kamu musuh saya.
Ya enggak lah ya.
Nggak ikut saya, you punya pilihan lain silahkan.
Kita hormati. Menang-menangan nanti di sana.
Jadi saya kira kembali tadi.
Bahwa tugas kita semua yang
Mengajak masyarakat kita untuk menyikapi bahwa.
Pemilu itu bukan tempat kita untuk.
Terpecah belah ya.
Pemilu itu justru tempat kita untuk
Menyatukan pendapat, memilih pemimpin yang terbaik.
Yang nanti kita dukung.
Selama 5 tahun kan begitu.
Pak Wiranto tadi katakan bahwa.
Tapi kan kita melihat juga nih kayaknya.
Ada aparat yang berpihak.
Gitu.
Ada menteri-menteri yang.
Saya akan melanjutkan Pak Jokowi.
Jadi kalau berpihak sih nggak apa-apa.
Kalau itu memang diizinkan oleh undang-undang ya.
Memang langsung secara umum didaftarkan.
Sebagai juru kampanye, ada.
Dan itu dibolehkan.
ASN yang nggak boleh.
Tapi para menteri itu.
Diizinkan dalam undang-undang untuk menjadi juru kampanye.
Dan otomatis kalau juru kampanye Pak Jokowi.
Ya bicara kebaikan.
Tentang Pak Jokowi, keberhasilan pemerintahan.
Pak Jokowi itu saya kira sah-sah aja.
Tapi bagaimana Pak ya? ASN kan.
Ya ujungnya kan bosnya menteri juga gitu.
Gimana kemudian dia bisa menjaga?

Ya itu sih pertanyaan yang sering muncul.
Ini sebenarnya menteri untuk negeri.
Apa menteri untuk Jokowi sebenarnya gitu?
Jadi kita harus memisahkan ya.
Misalkan satu menteri sebagai.
Bagian dari aparatur negara.
Untuk kepentingan bangsa dan negara.
Tapi menteri yang punya hak politik.
Dan dipilih bahkan.
Karena ada menteri kita yang nyaleg juga ada.
Nah, itu harus disadari.
Sebagai satu bagian dari sistem.
Yang tidak bisa dibantah.
Tinggal bagaimana kita membatasi.
Perilaku para menteri ini.
Untuk tetap masuk dalam.
Aturan hukum yang sudah disusun.
Oleh KPU dan Bawaslu.
Kalau mereka keluar dari situ.
Semprit aja. Semprit ya, diprotes ada.
Dari Kementerian Koordinator Polhukam untuk bicara soal ini.
Kita bahkan sering kali kita melakukan rapat koordinasi ya.
Yang membicarakan masalah ini.
Bahwa tidak bisa kita pungkiri dan kita elakkan.
Bahwa ada kemajuan teknologi yang mengubah sikap perilaku manusia.
Kemajuan teknologi yang sangat cepat ini.
Akan merubah kondisi lingkungan di mana kita berada.
Bayangkan pada saat saya Menko Polhukam di sini tahun 2000.
Ya saya di sini udah tahun 2000.
Itu pengguna internet baru 1,9 juta.
Sekarang 142 juta pengguna internet.
Yang punya handphone hanya 20 juta.
Sekarang jumlah handphone sudah lebih 300 juta.
Artinya sudah ada satu perkembangan dunia politik.
Oleh kemajuan teknologi.
Yang harus kita antisipasi.
Maka perlu adanya perubahan-perubahan.
Secara cepat untuk bisa meredam kebebasan yang berlebihan.
Dengan teknologi baru ini supaya tetap teratur gitu loh.
Nah, sekarang memang kita terus terang ya.
Memang kita lagi adu cepat nih.
Dengan kemajuan media sosial yang menggunakan high technology ini.
Tapi kan begini juga Pak, ada kritik Pak.
Yang dipakai sebagai dasar hukum itu.
Undang-Undang Informasi Transaksi Elektronik.
Iya, nature-nya itu kalau kata Pak Menteri sebelum Pak Rudiantara.
Itu sebenarnya tujuannya untuk ngurusin jual beli.
Kenapa kemudian pada akhirnya yang seperti ini?
Juga dipakai untuk ngurusin konten sosial media.
Kenapa nggak dibikin lebih komprehensif?
Misalnya undang-undangnya kalau tidak mau diganti misalnya.
Ya direvisi lah begitu.
Karena ini sebenarnya sudah out of date katanya.
Itu, justru itu, saya setuju itu.
Setuju, kita sedang menyusun ke sana.
Sebab undang-undang itu bukan dogmatis.
Undang-undang itu tidak bisa statis dan bisa berlaku semua zaman.
Tatkala dia dipertahankan, ya, tidak berubah.
Dia kan ketinggalan dan nggak ada gunanya, absurd dia.
Nah, saya sepakat dan saya selalu mendorong.
Dan bahkan presiden juga selalu mendorong.
Ayo ya kita change, change, kita berubah, berubah. Ya.
Pak, soal Masjid Radikal sudah sejauh mana, Pak?
Masih.
Masih soal ini Pak ya, masih soal pro kontra, soal suka tidak suka, kelompok kiri, kelompok kanan, makhluk udara, makhluk air kan istilahnya gitu sekarang ya.
Hukum dipakai untuk alat balas dendam.
Jadi manusia dengan peradaban, adanya hukum diciptakan untuk ada ketertiban. Iya.
Nah, sekarang hukum dipakai untuk melakukan balas dendam.
Jadi kalau nggak suka pakai hukum, nanti di sana gugat lagi, balik gugat lagi, balik gugat lagi.
Ya, adalah Pak di sebuah negeri.
Kan itu di bawah Bapak juga.
Kita kan menganut demokrasi ya.
Dan demokrasi itu kalau kita ikut-ikutan demokrasi liberal, itu semua masalah dia masukkan ke pengadilan.
Dan dalam proses pengadilan itu ya, itu adil nggak adil.
Satu keputusan itu kadang-kadang.
Kita hadapi sebagai kenyataan yang harus dipatuhi.
Nah, dalam dunia politik ya, pada saat nenek moyang kita dulu konsepnya adalah musyawarah mufakat.
Sehingga ada namanya, apa namanya, di daerah-daerah itu kan ada dewan adat kan gitu kan.
Yang tiap masalah itu diselesaikan dengan cara-cara musyawarah mufakat, didenda dan sebagainya.
Tiba-tiba kita harus masuk satu konsep politik.
Demokrasi liberal yang menentukan benar dan tidak benar dengan voting.
Nah, perubahan ini ya, perubahan satu sikap atau kata sistem ini yang belum bisa secara penuh ya disikapi masyarakat Indonesia.
Yang sebenarnya secara kultur.
Itu syaratnya musyawarah mufakat tadi. Punya sistem sendiri.
Bahkan dalam Pancasila kita, ya, sila keempat kan,
Kan jelas itu.
Perwakilan ada, musyawarah mufakat ada.
Nah, tapi ternyata dalam prakteknya kan voting.
Nah, inilah yang kemudian tadi hukum kemudian menjadi dominan.
Sudah diputuskan, ya, di voting kalah, lari ke hukum.
Kalah lagi, kasasi lagi.
Karena dalam sistem demokrasi liberal.
Begitu di voting kalah memang sudah langsung ya, saya mau dukung Anda.
Nah, budaya itu sini kan belum terbiasa.
Begitu kalah dia.
Harusnya gua yang menang nih.
Bukannya lebih bagus karena ada check and balances, Pak?
Daripada semuanya akhirnya ngikut ke penguasa.
Penguasa nggak ada yang kontrol, nanti penguasa bisa sewenang-wenang.
Yang nggak terkontrol mana?
Sistem kita ada kontrol sudah.
Antara eksekutif dan legislatif kan saling ada kontrol.
Masih ada lembaga masyarakat yang juga sebagai sistem kontrol.
Jadi begini loh ya.
Saya kira kalau kita sudah mengajak ke sana.
Sebenarnya kan pemerintahan demokratis itu kan si eksekutif ya dan legislatif.
Sama-sama mendengarkan suara rakyat.
Harapan rakyat dan keinginan rakyat didengarkan.
Lalu dari serapan itu didiskursuskan antara legislatif dan eksekutif.
Outputnya kan ada undang-undang.
Outputnya ada kebijakan.
Nah, kebijakan itu kan otomatis sebenarnya kalau dua-dua ini ya menyadari akan tadi.
Tentunya outputnya ini kan sudah serasi dengan keinginan Pak masyarakat kan.
Nah, kadang-kadang di sini terdeviasi dengan kepentingan politik tertentu.
Sehingga sampai di sini sudah nggak klop nih.
Rakyat protes lewat apa namanya?
Itu bagian dari demokrasi.
Biar aja nggak apa-apa.
Selama demokrasi sama demonstrasi itu tertib. Ya.
Nggak mengganggu kebebasan orang lain.
Ya, kita hadapi sebagai bagian dari proses demokrasi.
Reuni 212 misalnya.
Asal jangan mengganggu kebebasan orang lain.
Tapi kalau sudah demonstrasi, minta izin polisi.
Boleh nggak diizinkan? Boleh.
Sebab kalau Anda segini gede,
Akan ganggu kebebasan orang lain.
Itu sudah salah.
Saya selalu minta polisi.
Tegas, tegas, tegas saja ada undang-undang.
Pak, soal Masjid Radikal sudah sejauh mana, Pak?
Ya kan BIN merilis ada.
Masjid yang radikal nggak ada.
Masjid itu semuanya rumah suci ya.
Kontennya radikal atau tidak.
Nah, yang bikin radikal itu orang yang ngisi ceramah itu.
Dan nggak boleh.
Masjid itu bagaimana tempat untuk mendidik manusia.
Supaya berkelakuan baik dengan kaidah-kaidah agama.
Bagaimana hubungan Tuhan.
Di situ ceramahnya itu.
Membangun kebaikan, kedamaian, kebersamaan.
Tapi kalau masuk masjid kemudian ya menjelek-jelekkan pemimpin yang lain.
Itu sudah bukan tempatnya.
Dan itu yang dikatakan radikal itu.
Jadi BIN juga nggak salah.
Hanya sekarang bagaimana cara supaya membersihkan tempat-tempat ibadah itu dari ya, aktivitas politik.
Jadi nggak boleh sama sekali konten politik di dalam masjid.
Ya jangan, nggak pantas lah ya.
Pencerahan rohani kok dipakai untuk sebagai jualan politik itu.
Walaupun kelompok yang menentang itu mengatakan bahwa ya hukumnya nggak ada kan sebenarnya.
Ya nggak ada.
Ini kan hukum itu macam-macam.
Ada hukum adat, ada KUHP, ada etika.
Dan pasti kalau di masjid dan jualan itu pasti dijauhi oleh publik juga.
Orang tidak semua orang.
Ibadah ke masjid itu untuk dengarkan yang gitu-gitu.
Saya pun kalau mau datang ke masjid, saya nggak akan dengar ceramah seperti itu.
Saya ingin dengarkan satu khotbah-khotbah yang damai. Jadi ini radikal. Oke.
Radikal ini memang kontennya memang konten menyerang pemerintah.
Bukan soal terorisme, Pak.
Kontennya soal itu.
Tergantung yang lihat dari mana.
Tapi istilah radikal ya sebenarnya ya sesuatu yang sudah melanggar norma. Ya.
Sesuatu yang sudah tidak lagi mengikuti norma umum.
Sesuatu yang juga menyebal, ya menyebal itu terdeviasi untuk kemudian menyimpang dari norma-norma yang berlaku.
Dan itu ya kita jaga ya, radikalisme jangan berkembang.
Sebab radikalisme dengan terorisme itu.
Padahal kita nggak suka terorisme itu berkembang di Indonesia.
Sebab akan membuat negeri ini yang menjadi tidak tentram.
Agama itu kan membangun kedamaian, ya.
Rahmatan lil alamin, membangun kedamaian di dunia ini.
Bagaimana merawat dan membangun akhlak manusia yang baik.
Bagaimana hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala.
Itu semuanya kan agama ke sana.
Nah, politik itu kan yang milih pemimpin.
Walaupun persyaratan pemimpin ada.
Persyaratan akhlaknya itu juga agama.
Tapi bukan mempertentangkan itu saja.
Tapi kompetensi itu di awal tadi kompetensinya.
Kualitas sebagai pemimpinnya.
Kalau kemudian dicampur adukkan, ya.
Kemudian justru agama menjadi sangat dominan.
Menjadi bagian dari pertandingan ini.
Nah, itu musabaqah tilawatil Al-Quran.
Orang masih menunggu ini kapan tuntas, kenapa nggak tuntas.
Dan lain sebagainya.
Satu hal ya.
Tuduhan bahwa pemerintah tidak sungguh-sungguh untuk menyelesaikan itu.
Pak, terakhir barangkali.
Pertanyaan soal penuntasan kasus-kasus.
Misalnya setiap hari Kamis barangkali Bapak juga sering melihat.
Karena dekat-dekat sini mereka demo ibu-ibu.
Yang terakhir. Munir nggak masuk. Munir.
Yang masuk itu malah justru pembunuhan misterius.
Ya, tapi kan artinya Munir juga belum tuntas kan? Silakan.
Yang paling baru adalah soal novel.
Baswedan yang orang masih menunggu ini kapan tuntas, kenapa nggak tuntas.
Dan lain sebagainya.
Satu hal ya.
Tuduhan bahwa pemerintah tidak sungguh-sungguh untuk menyelesaikan itu.
Tuduhan bahwa pemerintah justru menghindari menyelesaikan masalah itu.
Itu tidak benar.
Saya berkali-kali rapat di sini.
Di Polhukam rapat.
Kalau bisa tuntas kita tuntaskan, mengapa tidak?
Misalnya tuduhan atau dugaan pelanggaran HAM berat masa lalu.
Itu aturannya kan ada.
Peristiwa-peristiwa masa lalu yang dianggap diduga pelanggaran HAM berat.
Tatkala Undang-Undang HAM, Undang-Undang Pengadilan HAM belum diundangkan tahun 2000.
Berarti akan diselidiki oleh Komnas HAM, disampaikan kepada DPR.
DPR buat pansus.
Pansus nanti menilai apakah ini betul-betul masuk pelanggaran HAM berat.
Kalau iya, baru nanti minta presiden untuk membentuk pengadilan HAM ad hoc.
Nah, tapi kenyataannya ya pembunuhan misterius 65, kemudian Talang Sari, kemudian macam-macam lagi itu.
Dari Komnas HAM langsung penyelidikannya diserahkan ke Jaksa Agung.
Jaksa Agung menilai ini tidak bisa dilanjutkan pengadilan karena tidak cukup lengkap bukti.
Tidak cukup lengkap saksi yang dapat diajukan untuk landasan membuat pengadilan begitu. Nah,
Ini terus mondar-mandir terus.
Sebenarnya kalau buktinya lengkap nggak ada masalah.
Nah, lalu ada jalan keluar kalau begini, ya berarti ya kita nggak bisa dengan cara-cara yudisial.
Cara-cara pengadilan nggak bisa. Dengan apa? Non judicial.
Dengan cara-cara yang lain yang kira-kira bisa menuntaskan masalah ini.
Badannya yang menyelesaikan ini siapa?
Dulu ada KKR.
Kebenaran dan rekonsiliasi.
Ya, itu kan sudah dibekukan oleh MK kan, karena dirasakan tidak sejalan dengan undang-undang dasar kita, dengan undang-undang.
Tapi penggantinya belum ada.
Nah, pada saat saya kemudian ada informasi, bukan informasi, ada saran, ya, ada pemikiran untuk membuat namanya Dewan Kerukunan Nasional.
Itu katakanlah basis pemikirannya bahwa.
Dulu-dulu itu nenek moyang kita itu punya namanya Dewan Adat ya.
Yang selalu menyelesaikan masalah ya, dengan cara-cara musyawarah mufakat.
Nah, kita coba hidupkan itu lagi untuk menyelesaikan hal-hal yang tidak bisa diselesaikan secara yudisial, pengadilan, dengan cara non yudisial ini wadahnya ada gitu ya.
Tapi itu pun masih pro dan kontra.
Nah, oleh karena itu kembali tadi, kami tidak akan henti-hentinya untuk berusaha menyelesaikan ini.
Bukan masalahnya di political will, Pak ya?
Bukan, presiden juga selesaikan.
Saya langsung kok terima dari presiden, selesaikan Pak Wiranto. Oh iya.
Bahkan banyak tuduhan yang mengatakan Pak Jokowi ini punya liabilities yang banyak, yang blendotin dia banyak, sehingga masalah-masalah yang harusnya bisa dituntaskan tidak tuntas.
Atau memang.
Belum tegas saja.

kembali tadi ini masih saya jelaskan ini supaya masyarakat tahu bahwa
kembali tadi ini masih saya jelaskan ini supaya masyarakat tahu bahwa
Ini saya jelaskan ini supaya masyarakat tahu bahwa.
Bukan ada political will yang menahan itu, menghambat itu, enggak.
Tapi ada masalah teknis-teknis peradilan yang memang tidak bisa menuntaskan ini menjadi satu proses pengadilan yang dapat dipertanggungjawabkan.
Misalnya lah, misalnya.
Petrus, pembunuhan misterius tahun 82.
Di mana ada pembersihan preman-preman.
Ya. Nah, saya juga tanya kemarin gimana, Bu?
Yang merintahkan sudah meninggal.
Yang diperintahkan nembak sudah meninggal.
Yang ditembak sudah meninggal.
Saya tanya siapa lagi nih?
Kalau ada yang bisa ditanya silakan.
Apa kita mesti mendatangi teman-teman kita di akhirat untuk tanya soal pembunuhan misterius?

Nah, tolong kalau ada jalan keluarnya silahkan.
Apakah kemudian kita memberikan santunan kepada keluarga preman-preman yang dulu malak-malak rakyat Indonesia?
Ini yang harus dipahami bahwa tidak mudah ya, tidak mudah.
Jangan sampai jadikan polemik, jadikan alat politik seakan-akan.
Jokowi, pemerintah nggak tegas, nggak menuntaskan.
Tidak, ya beliau selalu selesaikan Pak Wiranto, selesaikan.
Dan kenyataan beberapa sudah kita selesaikan ya di Papua.
Yang 12 kasus ini sudah kita preteli.
Karena kan begini.
Reformasi sudah berjalan 20 tahun.
Harapannya ya ada progres lah.
Karena berganti-ganti pemerintahan ya itu seperti.
Jalan di tempat, mudah-mudahan bisa ditutaskan nih.
Kalau nggak sekarang ya kalau misalnya terpilih lagi bisa dituntaskan.
Atau kalau siapa pun yang terpilih nanti bisa tuntas.
Saya pun juga sama dulu waktu saya masuk ke sini 2 tahun lalu.
Saya katakan, ayo kita tuntaskan.
Jangan sampai ada kesan bahwa Pak Wiranto pun nggak enggan.
Bahkan dituduh terlibat, terlibat apa?
Saya katakan selalu, kalau saya terlibat silakan di mana, kapan, apa yang saya lakukan.
Perdebatkan, jangan pakai isu.
Nyatanya sekarang juga nggak ada.
Tapi bukan berarti saya kemudian akan memeti eskan ini.
Tidak sama sekali. Ya.
Pak Wiranto kita kenal kiprahnya sudah cukup panjang.
Mulai dari apa namanya tentara profesional, kemudian terjun di berbagai apa namanya kancah dan tempat begitu.
Membuat partai di saat membuat partai itu nggak mudah loh, Pak.
Waktu Bapak membuat partai itu tidak mudah.
Kemudian akhirnya bisa bertahan di DPR selama 2 periode.

Apa yang menjadi langkah selanjutnya, Pak Wiranto?
Apakah Pak Wiranto masih punya

Tertentu.
Jadi kalau saya runtut ya, dari mulai saya bertugas.
Militer ya, sampai panglima, kemudian saya masuk ke dunia politik.
Itu sebenarnya kata kuncinya cuma satu bagi saya, ya pengabdian ya.
Pengabdian lah ya.
Sehingga tatkala saya selesai dari berkhidmat ya di dunia militer.

Waktu itu kebetulan ya saya ikut menjadi saksi dan pelaku proses reformasi nasional.
Maka tentunya rasa pengabdian ini kan nggak berhenti ya.
Konsep reformasi seperti apa?
Saya ingin ngawal terus karena masih ada kesempatan waktu itu.
Waktu usia saya mengawal reformasi tahun 98 kan usia saya 59.
Menjadi Menko Polkam umur 52.
Pensiun dari Presiden Abdurrahman Wahid, itu saya bukan berhenti pengabdian, tapi melanjutkan pengabdian.
Nah, sampai sekarang pun sebenarnya saya tetap melanjutkan pengabdian, walaupun ya sebelumnya saya pernah di Partai Golkar.
Saya ikut konvensi partai, saya menang. Ikut pencalonan presiden yang berpasangan dengan Gusola, ya, kalah. Ya.
Nggak apa-apa kan begitu. Pasang lagi dengan Pak JK, kalah lagi. Tapi bukan berarti kemudian semangat pengabdian itu kemudian luntur.
Enggak. Sebab konsep saya pengabdian itu bisa di mana saja. Ya.
Sebenarnya ada nggak konsep yang menurut Bapak ini harus dijalankan tapi belum dijalankan buat Indonesia?
Konsep negara atau konsep pribadi? Ya, apa pun.
Bapak kan pasti punya seandainya saya jadi.
Misalnya ketika Bapak mencalonkan diri jadi presiden atau wakil presiden.
Ada konsep yang.
Banyak konsep yang saya punya sekarang sudah saya lihat ya, sudah dijalankan oleh Presiden Jokowi. Ya.
Konsep out of the box ya, konsep untuk tidak terjebak kepada rutinitas, konsep untuk membangun pinggiran.
Itu apa yang dulu saya pikirkan dan ternyata klop ya dengan apa.
Yang dilakukan oleh Pak Jokowi, saya sudah merasa puas.
Dan saya tahu bahwa apa yang dilaksanakan pemerintah sekarang, bukan karena saya di dalamnya ya.
Tapi karena saya juga pernah di empat pemerintahan ini, saya merasa bahwa apa yang dilakukan ini sebenarnya sudah on the right track ya.
Dalam kondisi global seperti ini, maka langkahnya sudah benar.
Memang belum selesai, belum tuntas.
Nah, nuntaskannya nanti tergantung kepada ya proses politik ke depan.
Nah, saya sendiri kan juga nggak bisa meramalkan secara pasti kan.
Tapi harapan saya pasti bahwa yang pasti adalah harapan saya mudah-mudahan ya ke depan nanti ada proses sustainable.
Proses berkelanjutan yang tidak membuat kita setback lagi.
Proses yang terus saya anggap on the right track ini terus berjalan sehingga apa yang diramalkan oleh para pengamat dunia di tahun 2030 nanti Indonesia sudah menjadi bagian dari
Ekonomi Asia itu bisa terwujud. Dan itu bisa memberikan kemakmuran bagi rakyat Indonesia.
Kita tunggu. Pak Wiranto, Pak Menko, terima kasih atas waktunya.
Selamat malam, Pak. Ya, malam.
Sampai sini AFD Now malam hari ini, kita akan jumpa minggu depan dengan topik dan narasumber yang berbeda.